Proses pencarian 9 penambang emas yang kembali dilakukan Minggu pagi membuahkan hasil.
Kesembilan penambang emas berhasil diselamatkan nyawanya oleh petugas SAR gabungan Basarnas, BPBD TNI, dan Polri.
Para korban terlihat lemas dan kedinginan, seluruhnya mengalami hipotermia saat dievakuasi oleh petugas dengan menyusuri titik aman menuju puskesmas terdekat.
Dalam penanganan medis, para korban penambang menceritakan mereka di dalam lubang tidak tinggal diam menunggu galian lubang yang sudah tertimbun longsor.
Mereka terus berusaha mencari lubang lain yang masih bisa dilewati.
Para korban menyelam menyusuri aliran air dengan kedalaman kurang lebih 100 meter di dalam lubang galian hingga akhirnya bisa menemukan lubang yang sedang digali oleh petugas sebagai titik proses evakuasi.
Para korban seluruhnya tidak menyangka masih bisa menghirup udara kembali karena selama 2 hari 2 malam kondisi fisik mereka mulai menurun.
Upaya untuk terus bisa bertahan hidup akhirnya membuat nyawa mereka bisa diselamatkan.
Itu bisa keluar gimana Pak caranya, Pak?
Nyelam ya. Itu kedalamannya kira-kira berapa sentimeter air di dalam itu?
Itu.
Awalnya gimana sih Pak? Apa kerja di sana?
Itu pas masuk.
Jalannya itu ketutup.
Pagi sampai puskesmas 6.30-an, setengah tujuan lah itu puskesmas.
Gawat darurat ya ini.
Langsung dibawa ke sini.
Ada berapa orang, Pak?
Yang masuk ke puskesmas semuanya 9.
Tadi pagi jam ini udah satu kurang.
Sekarang tinggal 8.
Tinggal 8 orang lagi yang di puskesmas.
Yang di ruang gawat darurat.
Berarti yang satu udah di.
Yang satu udah pulang.
Alhamdulillah.
Dari seluruhnya yang dilaporkan tertimbun,
Semua korban dinyatakan selamat dalam peristiwa banjir.
Bandang dan longsor yang menerjang wilayah Cibeber dan Bayah Kabupaten Lebak, Banten.
Di lokasi petugas masih bersiaga dan mengimbau agar masyarakat mewaspadai bencana susulan.
Adi Mazda, Lebak, Banten.